Sekali nggak takut kalau Bapak akan mencelakai saya atau enggak. Saya cuma takut kalau Bapak akan ngelukain orang lagi. Karena saya akan sedih banget kalau Bapak ngelakuin hal itu, Pak.
Tapi buktinya enggak kan, Pak?
Berarti dugaan saya.
Saya sudah boleh masuk untuk melihat Amira.
Bagaimana kondisi dia?
Putri Bapak baik-baik saja.
Sekarang dia sudah sadar, Pak.
Ya, terima kasih, dok.
Kamu sangat beruntung sekali.
Punya ayah perhatian seperti ini.
Selama kamu pingsan.
Kelihatannya ayah kamu sangat mencemaskan kamu.
Dan dia terus menjaga kamu di sini.
Sudah sadar dan baik-baik saja. Betul, Amira. Kamu itu tadi pingsan hanya karena ada tekanan mental.
Saja kamu.
Mengalami kejadian yang menegangkan.
Atau ketakutan yang berlebihan.
Makanya kamu sampai tidak sadarkan diri. Yang penting sekarang kamu banyak istirahat ya. Dan jangan berpikir yang
Berat-berat dulu. Hari ini juga kamu boleh pulang.
Tinggi dan kulitnya putih dan biasa pakai jas.
Oh, tadi gendong cewek, Neng. Ke arah sono, no. Iya, non. Ke arah sono, no, no, no. Ya udah, kalau gitu makasih ya. Ya, halo. Bisa bicara dengan sekretarisnya Papa? Maaf, maksud
Tadi Papa nitip pesan nggak ke Ibu kalau dia lagi di mana siang ini?
Papa ke rumah sakit.
Iya, makasih ya. Saya akan ke sana sekarang.
Tuan di rumah sakit.
Iya, Man. Papa ada di rumah sakit, Man.
Kayaknya benar deh apa kata tukang ojek tadi.
Papa ke rumah sakit bawa gadis pingsan itu.
Ayo cepetan, Mon, kita harus cepat ke sana sekarang.
Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama papa.
Tapi siapa ya gadis yang dibawa papa ke rumah sakit?
Saya pasti yang sudah menyebabkan kamu pingsan tadi.
Dengar sendiri kan kata dokter.
Kamu tadi mengalami tekanan mental yang ditimbulkan dari rasa cemas dan rasa takut yang berlebihan.
Pasti saya menyebabkan itu semua ke kamu.
Saya tidak bermaksud benar-benar akan menyakiti kamu, Amira.
Walaupun saya ini orang kejam.
Seharusnya saya tahu.
Kamu tetap seorang anak kecil.
Saya sudah bersikap terlalu keras sama kamu tadi.
Saya sudah menakuti akan memukul kamu.
Sebenarnya nggak gitu kok, Pak.
Saya sama sekali nggak takut kalau Bapak akan mencelakai saya atau enggak.
Saya cuma takut kalau Bapak akan melukain orang lagi.
Karena saya akan sedih banget kalau Bapak ngelakuin hal itu, Pak.
Tapi buktinya enggak.
Kan, Pak?
Berarti dugaan saya benar, Pak.
Kalau bapak itu sebenarnya adalah orang yang baik.
Luka-luka dan kepedihan di hati Bapak aja yang harus diobatin, Pak.
Jadi semua kebaikan Bapak bisa muncul lagi.
Saya tidak tahu kenapa kamu masih bersikap baik sama saya.
Padahal saya sudah begitu kasar sama kamu.
Saya juga nggak tahu.
Saya nggak tahu kenapa, Pak.
Tapi yang jelas, semua tindakan Bapak, kata-kata Bapak, pasti langsung masuk ke dalam hati saya, Pak.
Ya ngalir gitu aja tanpa saya nggak bisa nyegah.
Itu doang yang saya rasain, Pak.
Amira sama persis seperti apa yang saya rasakan padanya.
Entah mengapa, setiap hal tentang dia menjadi penting bagi saya.

papa ngapain di sini sama amirah
tadi amirah pingsan
tadi amirah pingsan
tadi amirah pingsan
kemudian asalkan dia keluar
Aku
kemudian angkat kepadanya iya
Tadi.
Kemudian dia tersadar dan menyebutkan nama ayahnya.
Ya, Papa harus memeluk dia karena Papa takut.
Kalau dia itu akan pingsan lagi.
Itu saja, tidak ada apa-apa.
Iya, nggak apa-apa, Pa.
Tadi emang Zaira nyariin papa, tapi ya, ternyata Amira pingsan.
Zaira nggak tahu, Pak.
Amira, syukurlah kamu gak apa-apa, Amira.
Aku lega banget ngeliat kamu udah sadar kayak gini.
Non Zaira emang gadis yang baik.
Meski mungkin hatinya terpukul.
Tapi wajah Non tetap tersenyum.
Non pasti sedih.
Apalagi kalau tahu dia sebenarnya bukan anak Tuan Prabu.